Kecamatan Labuan, Kabupaten Pandeglang sudah dua kali mengalami banjir pasca tsunami.
Cuaca ekstrim yang melanda kawasan Banten seperti hujan deras yang terjadi seharian memicu terjadinya banjir.
Dan saat ini kawasan Banten sudah memasuki musim hujan dan air laut pasang sehingga tingkat kewaspadaan warga harus ditingkatkan.
Di bulan Januari ini adalah di daerah wilayah Provinsi Banten dan sekitarnya itu sudah masuk musim hujan.
Tentunya kewaspadaan bagi masyarakat yang tinggal di wilayah itu, curah hujan cukup tinggi.
Tentunya potensi bencana lain seperti banjir dan longsor akan terjadi.
Seperti kemarin di Sukabumi juga terjadi longsor.
Kemudian untuk di laut, sementara ini di Samudra India atau laut di sebelah selatan Provinsi Banten cukup tinggi.
Sehingga perlu kewaspadaan masyarakat yang akan beraktivitas di laut.